Penyidik senior KPK Novel Baswedan mengaku masih mengalami ancaman.
Ancaman keamanan kerap muncul saat dia mulai kembali bekerja setelah menjalani pengobatan mata.
Namun Novel tak menjelaskan secara rinci bentuk ancaman yang dia alami.
Novel meminta pihak-pihak terkait untuk terus menuntaskan kasus teror yang pernah terjadi sebelumnya.
Termasuk kasus penyiraman air keras yang dialaminya.
Novel tidak mau berspekulasi apakah teror ancaman keamanan yang muncul di rumah Ketua KPK dan Komisioner KPK Rabu kemarin.
Merupakan jaringan yang sama dengan pelaku penyiraman air keras yang dialaminya.
Saya merasa penyerangan ini belum berhenti ya, belum berhenti.
Dan penyerangan ini bukan penyerangan kepada pribadi-pribadi, ini adalah serangan kepada KPK, serangan kepada pemberantasan korupsi.
Jadi oleh karena itu ya harusnya kita semua sadar bahwa pemberantasan korupsi sedang dilawan.
Apakah terus mau dibiarkan? Nah, itu pertanyaan.
Secara pribadi ke Anda sendiri ada nggak, Pak? Ada penjagaan setelah itu?
Setelah kembali lagi ke KPK?
Ancaman-ancaman itu masih ada, masih berlangsung dan banyak lah ya.
Saya kira saya nggak ingin bicara lebih jauh soal itu karena saya berharap justru yang paling penting adalah bagaimana untuk diselesaikan.
Kalau tidak diselesaikan, tidak pernah diungkap, percuma saya mau menyampaikan apa pun ya.